Suami saya kebawa banjir.
Ini kan musim kemarau.
Kok bisa suami saya kebawa banjir?
Itulah anehnya, Bu.
Rumah proyek percontoh yang kita bangun sekarang, Bu.
Kena bencana, Bu.
Secara tiba-tiba kena banjir bandang, Bu.
Rumahnya hanyut, Bu.
Lu tahu diri dong.
Bukan pada kerja lo. Tapi ini kan jam istirahat, Pak. Iya, bener. Iya, Pak. Oh, lo lupa? Hah? Lu ngajarin gua.
Gua tahu nih waktu istirahat, tapi istirahat lu jangan kelamaan. Hah? Mau lu semua? Gue istirahatin selamanya. Pada
Kagak kerja. Oh, enggak, jangan, jangan. Pada ketakutan kalau kayak gitu. Kerja buruan. Iya, Pak. Ada apa ini? Gue, Hah? Pak, hah? Gue, Pak. Rumah gua, Pak. Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak. Siapa nih? Mau ke mana lo? Mau lari ke mana? Woi, balik, kerja nggak lo? Berhenti jangan sini! Berhenti jangan sini! Stop, stop, stop, stop, stop! Air, sial! Waalaikumsalam. Ini ada apa kalian? Gawat, Bu, gawat. Apanya yang gawat? Yang jelas dong ngomong sama saya. Suami ibu, Pak Agus hilang, Bu. Iya, hilang, Bu. Hilang gimana maksudnya?

Bu Fatmah, maaf Bu, saya dengar suami Ibu Pak Agus katanya hanyut ke bawah banjir bandang.
Apa betul begitu, Bu?
betul pak rohim
Kok aneh ya?
Nggak ada hujan, nggak ada angin.
Kok tiba-tiba ada banjir bandang?
Dan anehnya lagi, cuma proyek Pak Agus saja yang kena.
Mungkin itu kena azab.
Alah, ibu nggak usah pura-pura nggak tahu deh.
Orang kompleks ini tahu kok kelakuan suami ibu.
Kamu ngomong apaan sih, Bu?
Terus Pak Agus apa sudah ketemu, Bu?
Belum, Pak Rohim.
Eh Pak, jangan-jangan Pak Agus tuh sebenarnya nggak hanyut, Pak.
Tapi lagi pulang ke rumah istri baru.
Yaudah deh kalau gitu pulang aja ya, Pak.
Bu, saya mau permisi dulu.
Semoga jenazah Pak Agus nanti cepat ketemu, Bu, ya.
Pak Rohim, suami saya belum meninggal kan?
Sudah 2 hari ini Pak Agus belum kita temukan.
Ya juga sih.
Jangan-jangan Pak Agusnya udah almarhum lagi.
Eh, nggak boleh kayak gitu.
Biar aja baik-baik, Bapak Agus.
Lagian juga walaupun Pak Agus orang jahat dan serakah.
Tim SAR juga belum nemuin apa-apa.
Bener juga sih.